Kebakaran yang menghanguskan sebagian bangunan Museum Nasional terjadi pada Sabtu pukul 8 malam.
Empat ruangan di Gedung A Museum Nasional habis terbakar.
Menurut keterangan Kepala Polres Jakarta Pusat, Kombes Pol Komarudin,
Walaupun tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Beberapa artefak atau benda bersejarah yang ada di dalam ruangan tersebut hangus terbakar.
Namun hingga saat ini belum diketahui berapa jumlah artefak yang terbakar.
Gedung A prasejarah.
Tentu nanti ahli ya yang akan menjelaskan ya.
Kalau kita lihat dari kerugian yang kami tahu.
Yang terbakar itu ada 4 ruangan.
Empat ruangan di gedung A.
Ada di sayap kanan dua ruangan.
Di sayap tengah atau tepatnya di tengah ada dua ruangan.
Yang memang di sana ada tempat penyimpanan dan juga ruang tunggu.
Untuk korban.
Kondisi dari 4 ruangan tersebut atapnya memang roboh ya.
Kalau kita lihat dari material yang cukup mudah terbakar.
Selama proses pemadaman yang berlangsung 1 jam
Petugas pemadam kebakaran dan 13 unit kendaraan pemadam dikerahkan.
Menteri Pendidikan, Kebudayaan, Riset dan Teknologi Nadiem Makarim.
Yang terjun langsung saat proses investigasi memutuskan.
Memprioritaskan beberapa artefak yang masih bisa diamankan setelah peristiwa kebakaran terjadi.
Jadi mungkin pertama prioritas utama kita sekarang adalah sebenarnya.
Menyelamatkan sebanyak mungkin artefak-artefak dan benda-benda.
Bersejarah yang ada di dalam ruangan-ruangan yang terdampak oleh kebakaran itu.
Itu adalah prioritas utama kami.
Jadinya kami telah berkoordinasi.
Jadi kami membuat tim gabungan ya.
Antara tim museum dan pakar-pakar museum.
Yang akan bekerja sama dengan aparat kepolisian dan juga aparat pemadam kebakaran.
Bahwa benda-benda tersebut bisa kita catat.
Dan juga bisa kita amankan.
Bagi yang masih bisa diamankan.
Petugas menduga kebakaran tersebut disebabkan oleh korsleting.
Namun hingga kini petugas masih mendalami penyebab terjadinya kebakaran tersebut.
Naufal Zakwan, Julian Asri, Jakarta.